Saya akan coba alat pantau kualitas PM2,5 ini untuk berkeliling di GBK.
Untuk mengetahui apakah udara di sekitar GBK ini layak bagi para atlet yang akan berlaga di Asian Games 2018 mendatang.
Peningkatan kualitas udara masih menjadi tantangan menjelang Asian Games 2018.
Jakarta dan Palembang bakal menjadi tuan rumah pesta olahraga se-Asia pada 18 Agustus hingga 2 September 2018 ini.
Akan ada sekitar 10.000 atlet dan pelatih dari 45 negara.
Namun, buruknya udara Jakarta dari polutan beracun seperti karbon monoksida, sulfur dioksida,
Bahkan polutan partikulat meter 2,5 mengancam para atlet.
Menurut Greenpeace Indonesia, data indeks kualitas udara pada 2 tahun terakhir.
Menunjukkan Jakarta dalam kondisi terpolusi debu particulate matter atau PM2,5.
Pada rentang menengah hingga tidak sehat.
Transportasi menjadi penyumbang polusi terbesar.
Tapi kalau kita bicara menjelang Asian Games nanti, bulan Juli, Agustus, dan September.
Kita melakukan kompilasi data 2006 dan 2017, 2016 dan 2017, itu terlihat bahwa ternyata ada semacam fluktuasi peningkatan kualitas polusi udara pada saat itu.
Partikulat matter atau PM2,5 merupakan partikel kecil yang berukuran

Sehingga mudah terhirup.
Partikel ini menyebabkan berbagai penyakit sehingga dapat mempengaruhi kondisi kesehatan para atlet.
Menimbulkan gejala-gejala yang bersifat iritasi ya.
Iritasi mulai daripada iritasi mata, mukosa di daerah hidung dan saluran nafas.
Dan bisa menimbulkan gejala seperti bersin-bersin, hidung berair.
apabila berlanjut bisa timbul risiko terjadinya peradangan

Apabila berlanjut bisa timbul risiko terjadinya peradangan.
Saluran nafas, dan bisa juga meningkatkan risiko terjadinya infeksi.
Saluran nafas pernapasan akut ya, atau ISPA. Ya.
Agar para atlet bisa bertanding secara maksimal,
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan atau KLHK.
Telah menyiapkan beberapa upaya agar kualitas udara tetap terjaga.
KLHK insya Allah akan memasang alat AQMS di GBK.
Jadi alat yang dipakai untuk memantau kualitas udara ambien.
Termasuk di Palembang.
Di Palembang kami sudah pasang alat.
Selain alat yang sifatnya fix,
Kami juga akan memasang alat yang bersifat portabel.
Untuk yang fix satu di GBK.
Kemudian kita nyiapkan yang portabel 4.
Di Palembang yang fix satu.
Pemerintah sudah menerbitkan Permen Nomor 20 Tahun 2017.
Tentang berlakunya standar emisi Euro 4.
Bulan Juli mendatang.
Alat sudah siap dipasang di GBK dan juga Palembang.
Kurang lebih selama 1 jam.
Saya sudah mengitari area Gelora Bung Karno.
Yang nantinya menjadi venue utama dalam perhelatan Asian Games
Lalu seperti apa udara di GBK ini? Layakkah bagi para atlet nantinya?
Dan dari alat pantau kualitas.
PM 2,5 menunjukkan rata-rata selama 1 jam saja.
Konsentrasi udara di sini menunjukkan 50 mikrogram.
Per meter kubik atau berada dua kali lipat dari standar yang telah ditetapkan oleh WHO.
Yaitu sebesar 25 mikrogram per meter kubik.
Atau berada pada kategori unhealthy for sensitive.
Artinya jika tidak ditangani dengan baik,
Akan mengancam kesehatan bagi para atlet.
Dan untuk itu diperlukan upaya bagi semua kalangan.
Baik pemerintah, masyarakat, dan semua pihak terkait.
Untuk menjaga polusi udara ini tetap baik.
Sehingga dapat membawa citra.
Indonesia di mata dunia.
Nova Nayantaka, Jakarta.